Ponakanku, siapa nanti yang akan
Pajajaran diemban oleh Rai Surawisesa, maka Pajajaran akan hancur. Iya benar. Percuma saja.
Pajajaran akan tetap hancur. Jadi apa rencana kalian tadi? Izin.
Aku untuk kembali Pajajaran, kakek. Aku tidak keberatan Rai.
Surawisesa menjadi raja. Tetapi
Aku tidak rela jika Pajajaran hancur.
Aku ikut bersama. Aku pun ikut bersama Rai. Baiklah.
Sebelum kalian pulang ke Pajajaran.
Kakek akan memberikan ilmu kepada kalian, ajian sapu jagat.
apapun yang terjadi
Rupanya kau cari mati.

Mahesa si bocah gemblung. Lama aku tidak bertemu.
Kanuraganya benar-benar.
Sangat sakti mandraguna.
Bagaimana? Ada yang mau melawanku lagi? Ayo, cepat! Jangan
Buang waktuku. Kalau begitu, akulah Senopati Pajajaran yang
Disampaikan. Sebagai seorang raja, pantang.
Kau pikirkan, Gusti Prabu? Rupanya kau sedang